Ini gara-gara Intan.
Gara-gara Intan yang membuat mama kamu stres.
Jadi Intan yang buat mama sakit, Oma.
Mama kamu stres setelah melahirkan Intan.
Aku nggak nyangka ternyata Intan yang bikin.
Tiara khawatir, Ma.
Kenapa Tiara harus ketemu sama dia?
Gagal deh rencanaku mau mengusir perempuan itu.
Ma, aku suapin ya.
Perempuan itu harus pergi dari sini.
Aku nggak akan biarin Tiara makin dekat sama dia.
Ini nasi goreng kesukaan Mama.
Aku suap ya.
Aku gak mau makan.
Apalagi makanan dari kamu.
Aku maunya dari Tiara.
Anak aku mana Tiara? Tiara!
Sayang, biarkan aja dia pergi.
Tapi Oma, Tiara takut Mama kenapa-napa.
Dengarin Oma, Tiara. Ini yang Oma takutkan.
Makanya Oma gak mau mama kamu serumah sama kita.
Oma takut kamu dicelakain sama dia. Dia itu berbahaya, tahu nggak?
Suatu saat bisa saja dia kambuh, terus dia mencelakai kamu.
Enggak, Oma. Mama gak mungkin nyelakain aku.
Oma itu lagi sakit, Oma. Aku harus nyusul Mama.
Enggak. Enggak boleh.
Oma gak akan ngasih izin kamu.
Oma gak mau kamu dicelakain sama dia.
Ini gara-gara Intan.
Gara-gara Intan yang membuat mama kamu stres.
Jadi Intan yang buat mama sakit, Oma.
Iya, mama kamu stres setelah melahirkan Intan.
Gak nyangka ternyata Intan yang bikin mama aku sakit.
Aku benci sama Intan. Aku benci dia.
Ini semua salah aku. Aku yang salah.
Maafin Mama, Intan. Mama udah ninggalin kamu, sayang.
Ini semua aku yang salah.
Ma, mama buka.
Jadi kayak gini aku yang salah. Mama kenapa? Ini semua salah aku.
Udah deh Tiara, biarin aja. Udah.
Tapi Opa mau menangis teriak-teriak di dalam.
Aku nggak bisa biarin Naila terus begini.
Aku harus hentikan dia.
Mas senang kamu udah sadar, Mai.
Aku sudah menemukan Naila.
Sekarang Nela ada di rumah.
Sebelum aku kecelakaan.
Aku sedang dalam perjalanan menuju tempat Kak Naila.
Aku mau jemput dia dan bawa dia balik ke rumah.
Tapi mama mencegah aku.
Dia terus-terusan nelfonin aku gak berhenti.
Sebelum aku sampai.
Karena Mama tahu tempat tinggal Kak Naila.
Dan dia benar-benar nggak mau Kak Naila sampai balik ke rumah.
Selama ini dia menutupi dari kamu, Mas.
Tapi aku seneng.
Sekarang Intan punya keluarga baru.
Enggak.
Ada Intan.
Intan gak ikut ke rumah.
Mas misahin Intan dari Kak Naila, iya?
Pasti dia sekarang sedih sekali.
Kamu harus ngerti.
Aku nggak bisa ngeliat Intan ada di rumah.
Apalagi setiap hari, setiap saat dia ada di rumah.
Setiap aku melihat Intan,
Di kepala aku cuma ada kejadian pahit yang menimpa Naila.
Kamu udah membuat keputusan yang salah.
Aku mau kamu pergi dari sini sekarang.
Pergi dari sini.
Aku gak mau lihat kamu.
Aku mau sendirian.

Mas misahin Intan dari Kak Naila, iya?
Pasti dia sekarang sedih sekali.
Apa bener aku udah ngambil keputusan yang salah?
Tiara, ada apa ya? Iya sayang.
Mama.
Mama gak mau kamu.
Ya udah kamu tenang, Papa pulang sekarang ya.
Naila pasti belum minum obatnya, jadi dia kambuh lagi.
Aku harus segera bawa dia ke Arman.
aku harus segera bawa dia ke arman ya
Pak Arif.
Ada apa, Bu Narsi?
Intan kabur dari rumah sambil memanggil mamanya.
Sepertinya dia mencari Nailah.
Saya cari Intan, Bu Selasi.
Iya, Pak Arief.
Jangan tinggalin aku, Ma.
Mama, kenapa Papa ninggalin aku?
Aku kangen banget sama Mama.
Intan, sabar ya nak.
Aku pengen ketemu mama, kayak aku kangen.
Iya, kakek ngerti kok.
Udah, jangan nangis.
Jadi gini sih? Dulu.
Momo bilang mau.
Ketemu sama aku. Sekarang hanya.
Di dalam, Pa.
Minta maaf.
Mama.